Urat-urat telah aku hancurkan, Rangga Buana, dan kau tidak akan pernah bisa lagi menggunakan ajian.
Saya dulu atuh. Ntar saya dulu atuh. Saya dulu.
Kamu wudhu mandi itu teh? Cepat atuh.
Nanti keburu udah.
Kamu sih telat wuduna. Kamu yang telat mah tuh. Tadi juga saya udah kacau. Malu sama Raden.
Sudah cukup, Ratu.
Raden sudah berhasil menguasai semua jurus.
Raden sudah berhasil menguasai jurus Braja Geni, Braja Musti, dan Braja Sengkala.
Terima kasih, Guru.
Dengan demikian, Raden hanya perlu menambah tenaga dalam untuk bisa menguasai semua jurus itu dengan sempurna. Hari ini kita belajar tentang hebatnya kita menepati janji, Paman. Sangat penting kita menepati.
Janji. Lihatlah Paman Barna, beliau sudah menepati janjinya walaupun nyawa sebagai taruhannya. Maka Allah Subhanahu wa taala juga sudah berfirman dalam surah An-Nahl.
Artinya, dan tepatilah janjimu dengan Allah apabila kamu berjanji.
Sedangkan kamu sudah menjadikan Allah sebagai saksimu.
Sungguh Allah Subhanahu wa Ta'ala mengetahui apa yang kalian lakukan.
Maka paman-paman yang kita janjikan akan diminta pertanggungjawabannya nanti.
Dan paman-paman, kita harus menepati janji kita dengan segala macam cara.
Lalu, apa yang akan terjadi jika seseorang tidak menepati janjinya, Raden?
Orang tersebut termasuk orang munafik, Paman.
Rasulullah SAW juga bersabda tentang ciri-ciri orang munafik.
Bila dia berkata, dia berdusta.
Bila dia berjanji, dia mengingkari.
Dan bila dia dipercaya, dia khianat, Paman.
Paman aman, Paman Amin mengerti?
Sebutkan tiga ciri-ciri orang munafik.
Mata merah, ngomongnya ngelantur, jalannya sempoyongan nah gini, Raden.
Itu mah orang mabok.
Jadi diketawain kamu mah.
Kayak Mahesa ketawanya.
Dia menggunakan ajian Pancasona.
Masuklah ke dalam tubuhnya. Buat aliran darahnya terbang.

Jurus Brajamusti memang tidak bisa dibuat main-main.
Semua seranganku tidak bisa menembusnya.
Kamu tidak akan bisa membunuhku, Siliwangi.
Apa yang kamu lakukan, Siliwangi?
Seluruh aliran darah.
Sudah aku buat terbalik.
Rangga Buana.
Lepaskan ajian ini, Siliwangi.
Aku tidak akan pernah keluar.
Sebelum kau musnahkan ajian Pancasona.
Setelah ajian itu musnah.
Aku akan mengampuni.
Dan akan tetap membiarkan.
Untuk tetap hidup.
Jangan mimpi, Siliwangi.
Aku tidak akan melepaskan ajian ini.
Lepaskan ajian ini, Siliwangi.
Urat-urat.
Telah aku hancurkan.
Dan kau.
Lagi menggunakan.
Ajian.
ajihan ini sirewangi
ajihan ini sirewangi
Kau.
Aduh.
perang tak buat

menggunakan ajihan ini
menggunakan ajihan ini